Vaksinasi pelajar dan dari rumah ke rumah kembali digelar Badan Intelijen Negara.
Vaksinasi kali ini dilaksanakan di Cilacap, Jawa Tengah dan dihadiri oleh Presiden Joko Widodo.
Presiden Joko Widodo meninjau pelaksanaan vaksinasi pelajar dan vaksinasi door to door.
Yang digelar Badan Intelijen Negara di Cilacap, Jawa Tengah.
Kegiatan vaksinasi ini digelar serentak di 10 provinsi dengan jumlah total 107 ribu vaksin.
Jokowi yang didampingi Kepala BIN Jenderal Polisi Budi Gunawan dan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Meninjau vaksinasi pelajar di SMA Negeri 2 Cilacap.
Jokowi berharap vaksinasi massal untuk pelajar dan santri terus dilakukan agar pembelajaran tatap muka segera bergulir.
Kita harapkan setelah divaksin,
Anak-anakku semuanya, baik para pelajar, para santri, bisa melakukan pembelajaran tatap muka kembali.
Jokowi juga menyapa pelajar dan santri yang mengikuti vaksinasi di daerah lain secara virtual.
Dari SMAN 2 Cilacap, Jokowi mendatangi tempat pelelangan ikan Sentolokawan, Cilacap.
Untuk meninjau pelaksanaan vaksinasi dari pintu ke pintu yang digelar BIN.
Vaksinasi dari pintu ke pintu.
Door to door untuk memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Untuk mengajak lebih banyak lagi masyarakat yang mau divaksin.
Dan kita harapkan dengan pelayanan seperti ini.
Semakin banyak masyarakat yang ikut dalam program vaksinasi massal.
Vaksinasi ini menyasar warga di perkampungan nelayan.
Selain di Jawa Tengah, vaksinasi pelajar, santri, dan door to door bir.
Juga digelar di Jawa Timur.
Dalam kegiatan ini, BIN juga memberikan bantuan sosial.
Berupa paket sembako dan paket vitamin.